Dan kembali kita akan langsung menuju Istana Kepresidenan Jakarta.
Di mana Presiden Joko Widodo akan menyematkan 5 tokoh gelar pahlawan nasional di Istana Negara Jakarta hari ini.
Di mana Ketua Dewan Gelar Tanda Jasa dan Tanda Kehormatan Mahfud MD.
Mengatakan kelima tokoh ini dianggap berjasa bagi bangsa dan negara semasa hidupnya.
ketua dewan gelar
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh Sekretaris Militer Presiden.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 96 TK tahun 2000.
Tentang penganugerahan gelar pahlawan nasional.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Menetapkan dan seterusnya.
Menganugerahkan gelar pahlawan nasional.
Kepada yang namanya.
Tersebut dalam lampiran keputusan ini.
Dan penghormatan yang tinggi.
Atas jasa-jasanya yang luar biasa.
Yang semasa hidupnya pernah memimpin.
Dan melakukan perjuangan bersenjata.
Atau perjuangan politik.
Atau perjuangan dalam bidang lain.
Dan mengisi kemerdekaan.
Mewujudkan persatuan dan kesatuan bangsa.
Kedua dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta.
Pada tanggal 3 November 2000.
Presiden Republik Indonesia.
Lampiran Keputusan Presiden Republik Indonesia.
TK tahun 2000.
Tokoh dari Provinsi Jawa Tengah.
Almarhum Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya.
Paku Alam VIII.
Tokoh dari Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tokoh dari Provinsi Kalimantan Barat.
Almarhum Haji Salahuddin bin Talabudin.
Tokoh dari Provinsi Maluku Utara.
Tokoh dari Provinsi Jawa Barat.
Presiden Republik Indonesia.
Penganugerahan Gelar Pahlawan Nasional.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Wahai penguasa hati yang menghadiahkan kemenangan.
Wahai Mahadamai yang mencintai kedamaian.
Wahai Maha Suci yang menitahkan persaudaraan.
Wahai Maha Mulia yang memuliakan kemanusiaan.
Wahai Maha Cahaya yang memisahkan nur dari kegelapan.
Puja-puji kami tak sebanding dengan keagungan-Mu.
Syukur kami tak bernilai di hadapan anugerah-Mu.
Ibadah kami tak menambah kemahaan-Mu.
Pun kekurangan kami tak menciderai kesucian-Mu.
Bimbinglah kami agar menjadi warga hamba yang tak lupa diri.
Tuntun kami menuju jalan yang Engkau ridhoi.
Kuatkan tekad kami untuk selalu berbakti pada negeri.
Bumi Pertiwi yang kami cintai.
Ingatkan kami untuk selalu berterima kasih kepada pendahulu kami.
Yang berjuang tanpa pamrih.
Yang berkorban jiwa, raga, dan harta.
Demi kemuliaan dan kejayaan.
Negeri bercerita.
Wahai Tuhan yang menciptakan perbedaan.
Wahai Tuhan yang menakdirkan keberagaman.
Eratkan hati kami dalam semangat persatuan.
Satukan langkah kami dalam harmoni kebersamaan.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Baik.
Jadikan kami generasi yang kelak juga akan dibanggakan.
Oleh anak cucu yang akan memandang kami sebagai teladan.
Jauhkan kami dari pertikaian.
Hindarkan kami dari segala macam pertengkaran.
Tundukkan hati kami agar tak mencintai kemungkaran.
Luruskan niat kami agar terhindar dari kebodohan.
Wahai Tuhan penguasa seluruh alam.
Izinkan kami membangun peradaban.
Izinkan kami mewariskan kebahagiaan.
Anugerahi kami semangat para pahlawan.
Beri kami kekuatan menegakkan kebenaran.
Melangkah pasti menyongsong masa depan.
Wa salamun alal mursalin.
allahumma'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
kau mampu melampaui kita
Bye.
kau melintasi setiap orang
Kepada para
Pendamping ahli waris penerima.
Pahlawan Nasional dimohon untuk.
Dan inilah kita akan segera menyaksikan bersama penyematan gelar pahlawan nasional.
Yang diberikan Presiden Joko Widodo kepada lima tokoh.
Yang dianggap berjasa bagi bangsa dan negara semasa hidupnya.
Yang pertama yaitu almarhum Dr. Dr. Soeharto.
Yang merupakan dokter pribadi Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno.
Yang berasal dari Jawa Tengah.
Kemudian penghargaan kedua diberikan kepada almarhum Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Paku Alam ke-8.
Berasal dari Yogyakarta.
Dan yang ketiga, penghargaan diberikan kepada almarhum Dr. Raden Rubini Natawisastra.
Beliau merupakan tokoh dari Kalimantan Barat.
Dan yang keempat, penghargaan diberikan kepada almarhum Haji Salahuddin bin Talibudin.
Merupakan tokoh yang berasal dari Halmahera Tengah, Maluku Utara.
Dan yang kelima, penyematan penghargaan pahlawan nasional.
Diberikan kepada almarhum Kiai Haji Ahmad Sanusi.
Beliau merupakan pejuang dari Jawa Barat.
Dan tampak di layar kaca ini adalah para ahli waris.
Mewakili menerima penghargaan pahlawan nasional dari Presiden Joko Widodo.
Ya, itu tadi prosesi penyematan pemberian penghargaan kepada 5 pahlawan nasional.
Yang diberikan Presiden Joko Widodo.